Di MNC, kami berlari tanpa henti.
Demi menembus batas inovasi.
Semangat adalah cara kami melihat sebuah tantangan.
Teknologi adalah ambisi kami meraih mimpi.
Dan membawa perubahan.
Dengan bekerja sama dan dengan karya-karya baru.
Bersama, perubahan besar menjadi mungkin.
Jelajah dan kembangkan sayapmu.
Ubah wajah Indonesia bersama kami.
Bersatu, maju bersaing di panggung dunia.
Bergabung dengan keluarga MNC sekarang.